Satu orang korban kerusuhan saat pertandingan antara Arema Malang melawan Persib Bandung akhirnya meninggal dunia.
Diduga korban mengalami sesak nafas akibat menghirup gas air mata.
Keluarga mengikhlaskan kepergian Dimas dan berharap kerusuhan tidak terulang lagi.
Tangis keluarga pecah saat menyambut kedatangan jenazah Dimas Duha Romli.
Salah satu korban kerusuhan supporter saat laga big match antara Arema FC dan Persib Bandung pada Minggu malam di rumah duka.
Bahkan sejumlah keluarga hampir pingsan tak kuat menahan kesedihan.
Keluarga masih tak percaya Dimas yang sempat diperbolehkan pulang usai dirawat selama 2 hari.
Akhirnya menghembuskan nafas terakhirnya di Rumah Sakit Dr. Syaiful Anwar.
Sebelum meninggal dunia, korban yang masih berusia 16 tahun ini mengeluh sakit sesak nafas hingga kembali diantar ke rumah sakit.
Sementara itu, pihak keluarga mengikhlaskan kepergian Dimas.
Keluarga korban berharap tidak ada lagi korban jiwa seperti Dimas.
Karena pada dasarnya sepak bola hanyalah sebuah permainan dan tak perlu hingga mengorbankan jiwa.
Kan untuk permainan ya Mas ya. Iya. Jangan sampai mengorbankan orang gitu ya, korban nyawa gitu.
Nggak perlu di yang fanatik yang berlebihan juga kan.
Akibat kerusuhan di Stadion Kanjuruhan Malang pada Minggu malam.
Total ada 214 supporter yang harus menerima perawatan di beberapa rumah sakit di Malang.
Kerusuhan bermula saat ratusan supporter menyerbu ke lapangan karena merasa tidak puas akan hasil pertandingan.
Untuk meredam aksi supporter,
Polisi menembakkan gas air mata.
Akibatnya, banyak korban yang terinjak supporter lain yang panik untuk menyelamatkan diri dari gas air mata.